Kandidat Gubernur DKI Jakarta dari Partai Gerindra, Sandiaga Uno, meminta dukungan politik dari Partai Persatuan Pembangunan.
Sandiaga terus mendekati Partai Kabah setelah pemerintah menerbitkan surat keputusan pengurusan yang sah untuk partai tersebut.
Kandidat Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno melakukan pertemuan tertutup dengan petinggi Partai Persatuan Pembangunan.
Selain mengucapkan selamat atas pengurusan baru P3, Sandiaga juga hendak meminta dukungan politik dari Partai Kaba.
Pertemuan Sandiaga Uno dan Sekjen P3 Abdul Aziz ini berlangsung di kawasan Menteng, Rabu malam.
Sandiaga menegaskan, upaya meminta dukungan P3 dilakukan atas sepengetahuan dan izin Gerindra, partai pengusung dirinya.
Saya juga ucapkan selamat kepada Mas Aziz dan teman-teman bahwa P3 sudah islah. Prosesnya sendiri kan P3 yang nanti akan menentukan.
Sekjen P3 Abdul Aziz menyatakan.
Sandiaga Uno merupakan sosok muda yang cerdas dan akan diperhitungkan oleh partai berlambang Kabah tersebut.
Sebenarnya P3 baru saja keluar SK Menkumham ya per hari ini.
Bang Sandi buat kami adalah tokoh muda yang cerdas, amanah, dan bisa kita perhitungkan untuk dicalonkan.

pertama p tiga yang dikawankan oleh partai persatuan pembangunan

Sementara, Sandiaga Uno yang diusung Gerindra untuk maju dalam Pilkada Gubernur DKI Jakarta 2017.
Sudah menjajaki sejumlah partai untuk memperkuat dukungan, termasuk ke Partai Demokrat.